Ribuan umat Islam di Medan, Sumatera Utara Minggu siang menggelar aksi unjuk rasa di Bundaran Jalan Gatot Subroto, Medan.
Dalam aksinya, umat Islam mengutuk aksi kekerasan yang dilakukan tentara Israel terhadap warga Palestina.
Aksi dengan tema Bela Al-Aqsa dan Umat Islam Palestina ini dimulai dengan berjalan kaki dari Masjid Raya Medan menuju Lapangan Merdeka. Bahwa kami, saudara-saudara kalian, darah kami adalah darah kalian, jiwa kami adalah menjadikan Saudi.
Di sana, kemudian aksi digelar di Bundaran Jalan Gatot Subroto, Medan.
Dalam orasinya, massa mengutuk tentara Israel yang melakukan kekerasan terhadap rakyat Palestina yang ingin beribadah di Masjid Al-Aqsa.
Dan kita mencintai negara. Massa mendesak pemerintah Indonesia turun tangan membantu menghentikan kekerasan tentara Israel. Saya pikir ini yang bisa saya sampaikan. Saya mohon maaf.
Aksi ini menyebabkan sejumlah jemaah yang beribadah mengalami luka dan tewas.
Aksi damai ini mendapat pengawalan ketat polisi.
Aksi dalam rangka untuk membela Masjid Al-Aqsa yang ditutup oleh tentara Israel dan pembantaian umat Muslim di Palestina.

Kami juga menggalang dana yang jumlahnya sementara tadi adalah berjumlah sekitar 200 juta rupiah.
Kami berharap pemerintah Indonesia mendengar aspirasi umat Islam Sumatera Utara, yaitu untuk mendukung negara Palestina menjadi negara.
Puluhan santri di Tasikmalaya, Jawa Barat menggelar aksi solidaritas untuk Palestina.
Selain mengumpulkan dana, mereka juga menggelar doa bersama hingga tablik akbar.
Puluhan santri dari Laskar Penghafal Al-Quran di Tasikmalaya, Jawa Barat menggelar doa bersama.
Mereka juga melakukan penggalangan dana saat Car Free Day di Jalan HS Mustafa Minggu pagi.
Rencananya uang yang terkumpul akan dikirim untuk Muslim Palestina yang menjadi korban kekerasan Israel.
Para pengunjung Car Free Day memberikan dana.
Merasa prihatin atas tindakan Israel yang dinilai membatasi umat Islam saat beribadah di Masjidil Aqsa.
Hari ini kita dari para santri tahfidz yang tergabung di Laskar Penghafal Quran.
Sebagai bentuk kepedulian kita dan kepercayaan kita kepada saudara-saudara kita di Palestina.
Terutama atas insiden penutupan Masjid Al-Aqsa pada hari Jumat, beberapa Jumat yang lalu.
Hari ini kita turun ke jalan untuk yang pertama mendoakan saudara-saudara kita di Palestina.
Terutama untuk pembebasan Masjid Al-Aqsa. Yang kedua kita menggalang dana.
Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini, sedikit yang kita lakukan ini bisa membantu saudara-saudara kita di Palestina.
Buat sedekah Gaza.
Buat Palestina.
Gimana teh menurut Teteh? Prihatin nggak?
Menurut pendapat saya prihatin banget ya, soalnya anak-anak yang nggak berdosa itu jadi ikut terlibat Gaza itu.
Harusnya sih pemerintah itu tidak boleh seperti itulah.